Kita masih menyimpan 10 pusaka.
Yang telah dikumpulkan oleh.
Argadana bodoh itu.
Dan asal kamu tahu, keponakanku,
Telah dikumpulkan di sini.
Di kerajaan besar Pajajaran.
Nanda Prabu Surawisesa.
Nanda Prabu akan menjelma.
Sungguh tak terfikirkan.
Idemu sangat pintar.
Aku tak sabar.
Untuk menguasai 10.
Pusaka itu. Jo.
Nanda Prabu harus bersabar dulu.
Tunggu waktu yang tepat.
Terima kasih, Nyai.
Terima kasih, Nyai, telah membantuku.
Setan dengan dewata.
Yang kuinginkan adalah.
Membunuh Kian Santang.
Untuk membalaskan dendamku.
Karena Kian Santang.
Penyebab mataku menjadi buta, Nyai.
Kau pasti akan membalaskan dendammu.
Bersabarlah.
Alam. Oh, aku.
Kenapa belum ada kabar dari Argadana ya?
Apa yang terjadi dengan Argadana?
Argadana ditangkap oleh Siliwangi.
Kalau begitu, kita harus ke Pajajaran.
Memang kita harus menyelidiki.
Ada apa? Apa yang terjadi dengan Argadana?
Ombaknya besar sekali.
Kita segera tahan ombak ini.
Kalau tidak, kita semua akan tenggelam. Raka, kita.
Ya Allah, Ayahanda, kita harus bantu mereka.
Raka, aku sudah tidak kuat lagi, Raka.
Aku harus melakukan sesuatu.
Kalau tidak, ombaknya akan mentenggelamkan kita semua.
Jangan melukai orang-orang yang tidak berdosa.

Saja kepada Allah.
Menolong.
Kian Santang. Amin ya Allah.